Kalian ini murid macam apa sih?
Berantem kok main basah-basahan begini?
Shopee tuh, Pak. Dia duluan yang nguyurin saya.
Ya, kalau Bapak nggak percaya, tanya aja sama teman-teman saya.
Jadi ceritanya tadi kita mau ke toilet.
Udah gitu kita ngeliat Opi lagi main air pakai selang.
Pas dibilangin sama Sisi, dia malah siram kita semua.
Siapa tahu kalau gue bantuin Upik.
Pasti Upik lapor ke Laura dan Laura pasti nganggep gue pahlawan nih.
Sekali-sekali kita kasih pelajaran buat dia.
Biar dia tuh nyadar kalau dia tuh cuma seorang kacung.
Mata lu buta apa?
Lihat nih, baju gue basah kuyup.
Sorry, kan gue udah bilang nggak sengaja.
Lo pikir kata maaf lo bisa ngeringin baju gue?
Rita, Mira, lu kerjain tuh dia.
Aduh, kayaknya sayang deh kalau cowok seganteng dia kita kasih pelajaran.
Iya, mendingan kita baik-baikin aja dia.
Kali aja dia jadi perhatian sama kita.
Gue tadi bilang apa?
Udah lah sih, kita kelas aja biar baju kita kering.
Hei, urusan kita belum selesai.
Gue bakal laporin lu ke guru.

tunggu gua mau ke kelas
Makasih ya, lo udah nolongin gue tadi.
Mereka emang harus kasih pelajaran biar apa ya? Biar nggak songong.
Ya udah, gue ke kelas duluan ya.
Biarpun lo emang cuma pembantunya Laura yang gue bantuin.
Tapi lo bakal jadi kunci gue buat dapetin Laura.
Gue seneng karena gue menang satu langkah ketimbang si Gatot.
Buset. Suara apa itu?
Susah amat sih.
Suara apaan tuh?
Udah aduh, udah aduh.
Jangan-jangan korban mutilasi.
Wah, ini bisa gaswat nih urusannya Pak Tarsan nih.
Wah, dia jangan-jangan mau ngikut-ngikut model kayak si Rian kali ya?
Wah, udah tua-tua nggak tahu diri.
Harus gua longok nih, kacau urusannya.
Rian aja 11, belum juga ketemu yang lainnya. Lah,
Ntar jangan-jangan dia lebih dari gitu.
Waduh, kacau urusannya di kampung ini, bisa geger.
Wah, nggak bisa begitu.
Pak Tarsan. Ngapain?
Emang mau ngapain sih, Pak? Pakai karung segala?
Kan Agustusan.
Anu, saya datang kemari mau ngambil jahitan saya.
Ya, tunggu sebentar ya.
Kalian ini murid macam apa sih? Berantem kok main basah-basahan begini?
Ya, kalau Bapak nggak percaya, tanya aja sama teman-teman saya.
Jadi ceritanya tadi kita mau ke toilet.
Udah gitu kita ngeliat Opi lagi main air pakai selang.
Pas dibilangin sama Sisi, dia malah siram kita semua.
Saya hukum menyiram tanaman di depan kelas.
Pak, tapi saya nggak salah.
Lantaran kamu protes, saya tambah hukuman kamu.
Kak.

Loh.
Udah jadi babu di rumah, di sekolah juga jadi babu.
Kayaknya sisa hidupnya bakal dihabisin buat jadi babu ya.
Gue mau bikin sinetron ah.
Judulnya Tak Putus Dirundung Babu.
Kok lu yang kena hukuman? Biasalah. Tuh, si CS. Mereka pada ngoceh yang macam-macam sama
Guru BP. Jadi gue yang kena. Kenapa lu nggak protes? Kan gue bisa jadi saksi juga kalau lu nggak.
Salah. Apa perlu gue datengin BP-nya? Udahlah, nggak usah. Percuma juga kali.
Pi, Laura di mana? Kayaknya sih tadi di taman belakang deh gue lihat. Makasih ya.
Sebelah sana dipakai lagi.
Udah, sama aja. Ini pohon gue. Gue datang duluan, gue yang manjat, gue kepret lu. Enggak, apa urusannya?
Ini pohon gua nggak sudi lu. Pohon gue. Eh, lagian kita tuh datang barengan. Maksa lu. Terus?
Kita mau manjat bareng gitu. Gamsut, gamsut. Oh, males gue. Buset dah lo.
Ngapain tuh anak-anak cowok berebutan naik pohon?
It's so cool, tau nggak? Mereka tuh lagi latihan panjat pinang. Saya baru lihat ada orang mau
Panjat pinang pakai latihan dulu. Mana pakai berebut lagi. Emang hadiahnya hebat.
Banget dong, Bu. Emang hadiahnya apaan? Siapa aja yang bisa panjat pinangnya paling
Cepet bisa ngajak aku makan dinner.
Harusnya ada lomba juga buat guru-guru cowok yang mau ngelakuin apa aja buat.
Makan malam buat aku.
Ibu senyum-senyum sendiri sih? Ah, nggak apa-apa. Cuman ibu lucu aja.
Mereka kayak kurang kerjaan aja.
Buset, dia main cedil begini. Ah, gila. Habis dah. Jelek dah jadinya dah.
Nih, ah, kagak kelihatan dah, hilang dah bibir seksi gua. Gara-gara jeruk lu, dasar kura lu ah.
Terlalu banget. Enak juga nih. Manis lagi. Kurak lu.
Ini diapain sih tembok-temboknya?
Kok banyak nodanya? What happened?
Dasar lu Belanda Depok lu.
Gua lagi latihan, tahu nggak?
Anak muda juga kagak kreatif. Nih, gua kreatif.
Emang Nya ngelawan jeruk?
Buset, nih buset jadi gara-gara.
Masa lawan gua jeruk? Ya lawan gua orang.
Ntar gua ada partnernya.
Nanti gue cari tuh cowok yang paling ganteng nih di kampung sini. Begitu.
Mana ada cowok ganteng mau sama Nya.
Eh, lu jangan hina gua lu ya.
Disangkanya emang gua kurang cantik apa?
Bapak lu kegila-gila.
Gara-gara gua nih bibir gua seksi. Kegila-gila dia sama gua.
Dasar anak kagak tahu diuntung.
Lu kan mesti bersyukur, berterima kasih lu.
Untung aja gue yang brojolin.
Kalau gua bukan yang brojolin, lu nggak bakalan cakep kayak gitu.
Tahu nggak lu?
Nggak terima kasih lu.
Kalau dari Nya aja udah kayak gini, bayangin kalau nggak dari Nya.
Wah, dasar-dasarnya anak nih.
Belum pernah kena sendal gua lu ya.
Lu kalau gue lahirin taunya begini nih.
Gue masukin lagi lo ke perut gua.
Bisa aja lo kalau gua mutilasi.
Buseng ini anak, bikin gua naik darah lu.